Setelah beberapa kali tertunda, Liga sepak bola terbesar Indonesia akhirnya bergulir.
Kick off pertama liga yang bertajuk Indonesia Soccer Championship akan dimulai 29 April 2016 di tanah Papua.
Indonesia Soccer Championship atau yang mempunyai nama resmi Torabika Soccer Championship akan memainkan 306 laga.
Dalam launchingnya yang berlangsung Senin kemarin dihadiri perwakilan 18 klub peserta dan memperkenalkan kostum setiap tim yang bertanding.
Rencananya peserta akan memainkan 34 laga kandang dan tandang dalam sistem klasemen.
Dibuka dengan laga Persipura Jayapura versus Persija Jakarta, Kick Off Indonesia Soccer Championship rencananya akan dilaksanakan pada Jumat 29 April mendatang.
Dan secara resmi akan dibuka langsung oleh Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Terkait digelarnya kompetisi ini, para pemain pun mengaku senang dan berharap agar Indonesia Soccer Championship bisa menjadi awal dicabutnya pembekuan Indonesia.
Dari keanggotaan FIFA.
Akhirnya harapan besar kita sebagai pemain sepak bola terrealisasi karena kami ingin kompetisi yang panjang dan dengan adanya TSC ini otomatis kompetisi kita sampai 1 tahun otomatis masa depan kita lebih terjamin.
Dengan begitu mudah-mudahan juga kompetisinya berjalan dengan baik, tidak ada halangan, sehingga pembekuan juga cepat dicabut, sehingga tim nasional kita bisa segera berlaga.